Lalu siapa yang dimaksud orang toksik dalam pernyataan Menko Marves Luhut Binsar Panjaitan?
Kita tanyakan ke juru bicara Prabowo Subianto, Daniel Anzar Simanjuntak.
Dan pakar komunikasi politik Kunto Adiwibowo. Selamat malam, Mas Kunto.
Waalaikumsalam, Bang Daniel. Jadi ini kan Pak Prabowo mungkin ya lagi menimbang-nimbang nih.
Siapa yang masuk dalam kabinetnya Prabowo Gibran gitu.
Nah, kalau gitu pesannya Pak Luhut ini sudah diterima dan sudah diketahui belum sih?
Sama Pak Prabowo yang dimaksud orang toksik jangan dibawa ke pemerintahan itu siapa?
Pertama sebagai nasihat, sebagai tausiah dari Pak Luhut ini penting, dan Pak Prabowo.
Sudah disampaikan langsung oleh Pak Luhut terkait dengan pandangan Pak Luhut ini.
Ini kan pandangan yang jamak disampaikan oleh tokoh terkait dengan upaya.
Pak Prabowo ingin memperkuat dan mengakselerasi.

Jadi sebagai sebuah nasihat ini penting sekali dan insya Allah Pak Prabowo terkait dengan orang orang toksik.
Insya Allah Pak Prabowo punya detoxnya, Mbak Audrey.
Berarti udah tahu dong siapa yang dimaksud ini?
Ya, secara spesifik Pak Luhut tentu tidak menyebutkan, tapi yang jelas ini early warning yang penting.
Tapi yang juga saya perlu kita garis bawahi, Pak Luhut ternyata familiar dengan istilah istilah anak muda sekarang.
Nah, dalam konteks tertentu tadi yang jelas bagi Pak Prabowo ini adalah salah satu saran yang bisa diperoleh Pak Prabowo.
Dari tokoh tokoh yang punya.
Dan tentu Pak Prabowo punya mekanisme untuk melakukan saringan saringan yang di dalam tanda kutip tadi toksik.
Nah, Pak Prabowo dalam proses penjaringan anggota kabinetnya tentu melalui mekanisme saya sering sebutnya.
Dua syarat utama kabinet Pak Prabowo, yaitu pertama adalah integritas, kemudian kedua adalah kompetensi.
Selain tentu payung besarnya bersepakat dan bersetuju dengan visi misi yang dibawa oleh.
Oke, jadi artinya selaras ya, sejalan dengan Pak Prabowo ya visi misinya ya Bang.
Oke, kalau gitu Mas Guntur, kenapa sih Pak Luhut ini sampai mengeluarkan kata-kata toksik?
Kalau toksik di Indonesia ini kan racun negatif gitu ya.
Kenapa nggak mungkin pakai kata-katanya yang tidak setuju dengan misalnya program visi misinya Pak Prabowo?
Kenapa harus pakai kata toksik yang dilihatnya?
Tidak setuju karena juga merujuk pada misalnya kinerja dan juga merujuk pada nilai-nilai yang dia anut gitu, Mbak.
Kan waktu Pak Luhut berbicara itu konteksnya sedang bicara soal perizinan ya kalau nggak salah ya, perizinan digital gitu kan.
Dan coba kita cermati saja siapa yang pernah bermasalah dengan Pak Luhut di isu perizinan gitu kan.
Bisa jadi ada orang atau kelompok tertentu, ada partai tertentu gitu kan.
Tapi ini jadi interpretasinya jadi liar memang, Mbak.
Dan menurut saya butuh kejelasan dari Pak Luhut sendiri siapa yang dimaksud gitu.
Kalau enggak kan ini bisa jadi quiz giveaway yang saya nggak tahu hadiahnya apa nanti.
Lebih ke orang, ke parpol, apa ke organisasi atau ke mana ini?
Ya kalau Mas Daniel, Bang Daniel aja nggak tahu atau nggak mau mengungkapkan, apalagi saya kan, Mbak.
Jadi kalau menurut saya kan memang kalau ini main tebak tebakan.
Saya tadi clue-nya adalah soal perizinan, dan ini bisa jadi partai, bisa jadi orang, bisa jadi kelompok gitu kan.
Karena beberapa pernyataan dari tokoh, misalnya dari Bang Habibur Rahman sendiri di Gerindra, ini nyerempet-nyerempet soal relawan, kan gitu kan.
Lalu ada juga yang berkomentar so ini nyerempet-nyerempet soal partai atau kelompok tertentu.
Jadi menurut saya interpretasinya masih sangat liar, sangat bebas gitu kan.
Jadi butuh Pak Luhut sendiri.
Tapi Mas Kunto, dengan pernyataan dari Pak Luhut, kemudian juga Pak Jokowi juga mengamini, menyetujui.
Kalau jangan sampai ada orang toksik di dalam pemerintahan Prabowo Gibran ini juga bisa mengartikan bahwa.
Cawe-cawenya Pak Jokowi dan juga Pak Luhut masih ada nanti di pembentukan pemerintahannya Pak Prabowo?
Ya tadi, ini kan cuman sekedar saran ya Mbak ya.
Pada akhirnya hak prerogatif ada pada Pak Prabowo kan gitu.
Apakah saran tadi ditampung kemudian dibuang.
Atau ditampung kemudian dipertimbangkan dan didengarkan gitu.
Itu terserah Pak Prabowo dan saya pikir elit elit politik kita sudah cukup dewasa untuk kemudian menyikapi hal.
Kalau gitu langsung saya tanyain aja ya Mas ya ke Bang Danielnya ini.
Sarannya Pak Luhut ini akan diterima, ditindaklanjuti, atau ya mungkin ya didengarkan saja?
Siapa pun Mbak Audrey juga tidak mau berhubungan dengan orang toksik kan.
Mas Kunto juga sama, tidak mau berhubungan dengan orang yang.
Toksik dan itu adalah saran dan peringatan early warning yang baik dan biasa saja sebenarnya.
Nah, tentu saran itu diterima.
Semua saran saran yang baik yang berasal dari siapa pun tentu akan diterima oleh Pak Prabowo.
Dan diperhatikan secara khusus oleh Pak Prabowo.
Pak Prabowo sejak awal terbuka dengan saran saran dari para senior.
Presiden sebelum beliau nanti.
Itu adalah komitmen Pak Prabowo sejak awal.
Jadi tadi saya sebutkan Pak Prabowo tentu ada mekanisme sendiri untuk menyaring mereka mereka yang bisa dan layak.
Tapi nggak berkebalikan tuh Bang dengan keinginan Pak Prabowo ingin merangkul sebanyak mungkin.
Tentu merangkul semua orang yang punya visi dan siap di satu kapal.
Dalam makna kemudian merangkul mereka mereka yang justru akan dan hendak membolongi atau membocorkan kapal.
Jadi jangan memaknainya justru kalau kemudian orang, kelompok, atau pihak itu tidak bersedia dalam satu kapal.
Dipimpin oleh kapten kapal yang bernama Prabowo Subianto.
Dia pasti tidak diangkut dan tidak diajak di kapal tersebut.
Jadi dan itu yang tadi mungkin dimaknai oleh yang dimaksud oleh Pak Luhut.
Jangan sampai orang toksik itu merusak kerja, menjadi beban kerja.
Kemudian justru membolongi kapal yang harusnya bisa lebih cepat.
Tapi karena dibolongi dia jadi lambat karena beban beban itu tadi.
Pak Mas Kunto, kalau tadi Menkominfo yang juga Ketua Umum Projo kan bilang nih orang toksik yang kayaknya dimaksud adalah orang yang anti rakyat.
Nah, kalau gitu harusnya Pak Luhut ini menjelaskan nggak sih siapa orang toksik yang dimaksud?
Ya, paling tidak definisi ya Mbak ya.
Apa definisi toksiknya, lalu kemudian.
Kalaupun tidak bisa menyebutkan, paling tidak definisi sehingga kita punya clue gitu.
Tapi mungkin Pak Luhut juga merasa tidak berkepentingan untuk menjelaskan ke publik.
Lebih ke Pak Prabowo kan gitu.
Selama Pak Prabowo paham, Pak Prabowo tahu secara komunikasi ya pesan Pak Luhut sudah tersampaikan gitu.
Cuma kalau kita lihat kan masalah politik ini tentu punya problem dengan motif dan ya itu tadi.
Merangkul itu kan punya konsekuensi pasti.
Semakin banyak yang dirangkul, semakin kecil potongan kue kekuasaan yang akan dibagi gitu.
Dan tentu Pak Luhut sebagai.
Juga yang kemarin ketua ketumnya juga sudah bilang mau 5 kursi menteri kan gitu kan.
Sehingga mungkin ada motif-motif itu untuk kemudian berbicara soal toksik ini.
Baik, Mas Kunto Adi, terima kasih.